Emangnya Bapak mau sarapan yang lain? Bapak teh pengen dibikinin sarapan sama Iyoh, Tis.
Entis juga sama atuh, Pak. Bu, Bu. Iya, Mas. Helm sama ongkosnya belum? Oh iya.
Maaf Mas, bayarnya recehan. Nggak apa-apa Bu, biar receh juga yang penting duit. Makasih ya Mas. Ya.
Gimana, Pak? Udah enakan? Udah, Tis. Tapi baru sebelah kanan yang enakan.
Gimana, Pak? Kalau dipakai jalan masih sakit enggak? Udah enggak. Kalau dipakai naik sepeda? Sama. Udah.
Tapi tetap aja atuh, Pak. Bapak jangan keluar-keluar rumah dulu.
Ulu ulu, kalau bapak di rumah terus mah bosen atuh, Tis.
Bapak dibonceng sama Entis.
Pak, kalau bapak dibonceng sama Entis nanti yo gimana?
Kok nasi gorengnya pucat?
Cuma pakai bawang putih.
Cuma kurang telur ceploknya.
Syukur deh kalau Ai Ai suka.
Jadi cuma pakai bawang putih sama garam.
Lama banget beli nasi doang.
Beli nasi uduk aja pakai acara ngantri.
Masuk ke dalam.
Kita sarapan dulu yuk, Pak.
Ke warung Haji Sodik.
Emangnya bapak mau sarapan yang lain?
Bapak teh pengen dibikinin sarapan sama Iyoh, Tis.
Entis juga sama.
Makannya pelan pelan, Kong.
Gue udah keburu kelaparan.
Orang sendiri.
Lauk semalam dihabisin.
Mama kan bikin itu buat 3 hari, Kong.
Semalam gue udah lebih lapar.
bukannya gua kagak mau
Gak mau.
Masa gue makan sama telur ceplok doang?
Selain futsal, apa sih bisa lo?
Bobby bisa bikin bubur kacang hijau, Kong.
Lu sekolah biar rajin.
Biar jadi orang gedean.
Biar nasib lo lebih baik dari bapak lo.
Ngerti kagak lu?
Ya udah, Bobby siap-siap dulu ya, Kong.
Gasnya juga habis.
Gulanya juga masih ada, Ai.
Berarti tehnya yang habis.
Ai mau dibikinin teh manis anget.
Nggak usah, Bun.
Air putih lebih sehat.
Ai Ai, hari ini mau ke kontrakan dekat kantor.
Kalau gitu hari ini juga Bun Bun mau ke rumah Bu Nurmala.
Kalau gitu, ayo berangkat dulu ya.
Kong, Ubi berangkat dulu ya.
Kok kagak lihat lu makan?
Tadi di warung nasi uduk.
Jadi bukan karena ngantri, tapi nungguin lo kelar makan.
Pak, Entis ke pangkalan dulu ya.
Tis pergi dulu ya, Pak.

Nggak usah, Bu, biar.
Sudah terlanjur, Pak.